Aparat Satgas Operasi Damai Cartenz 2023 dan personel BKO Brimob serta Polres Yahukimo.
Selasa siang menggerebek markas kelompok bersenjata Kodap 3 Yahukimo.
Di kawasan hutan yang ada di belakang kantor Bupati Yahukimo, Provinsi Papua Pegunungan.
Kontak tembak terjadi saat proses penggerebekan.
Dalam kontak senjata tersebut, dua anggota kelompok bersenjata tewas.
Sementara salah satu Satgas Damai Cartenz mengalami luka dan telah dibawa ke Rumah Sakit Yahukimo di Dekai.
Sejumlah barang bukti ditemukan di lokasi markas.
Di antaranya 5 senjata rakitan laras panjang dan 1 senjata rakitan laras pendek.
Amunisi, serta alat-alat perang tradisional berupa busur dan panah.
Kabid Humas Polda Papua menyatakan,
Penggerebekan ini berawal dari pengejaran dan sweeping yang dilakukan petugas.
Usai penyerangan kelompok bersenjata.
Senjata terhadap pos kepolisian pada Senin 31 Juli lalu.
Hingga Selasa malam, petugas masih terus melakukan pengamanan di kota Dekai.
Kabupaten Yahukimo mengantisipasi terjadinya kembali penyerangan dari kelompok bersenjata. Pada pukul 11.55 waktu Indonesia bagian Timur, personil gabungan melakukan penyergapan dan terjadi kontak tembak.
Di lokasi persembunyian KKB di dalam hutan di belakang kantor Bupati Yahukimo.
Polisi berhasil melumpuhkan kedua orang KKB.
Dan setelah dilakukan olah TKP.
Selanjutnya, kedua KKB tersebut dibawa ke RSUD Dekai.
Untuk divisum dan diidentifikasi.
Guna mengetahui identitas mereka.